Order now. Novel Ikatan Cinta, download Klik sekarang.
Kuat kok, Mah. Karena di panti asuhan aku udah pernah.
Jelas banget tadi Rosa itu sengaja menyinggung kalau Elsa yang salah.
Terus Andin nggak salah.
Padahal jelas-jelas terpidananya kan Andin.
Belain Andin, bener-bener ngeyel dia itu.
Aku buatin ginger tea buat mama.
Emang kenapa capek ya?
Kepala mama pusing.
Jadi ini bahu belakangnya juga jadi tegang.
Aduh, mama bener-bener gak enak di badannya sekarang.
Sini aja duduk.
Ini bahu mama jadi.
Lebih enteng tuh lehernya juga lebih enak rasanya. Iya, Mama.
Makanya jangan stres-stres.
Papa udah percaya sama gue.
Keluarga Nino juga udah percaya.
Sekarang urusan gue tinggal Ricky.
Gimana caranya gue bisa menghindar dari janji gue ke dia?
Temen model saya.
Saya sering pemotretan sama dia.
Sekarang silahkan kamu tanya-tanya sejelas-jelasnya soal kehamilan saya.
Sebenarnya gue penasaran sih.
Kenapa Elsa minta sama gue buat ngaku-ngaku kalau dia hamil sama gue di depan suaminya?
Buat apa ya?

Elsa aja ya?
Pasti nomor gue di blok lagi sama si Elsa.
Memang gak bisa megang janji banget nih orang ya.
Gue akan terus ngejar lo.
Sampai akhirnya gue bisa dapetin apa yang udah janjian.

Bobo.
Kok Rena belum bobo?
Aku mau tidur sama mama sama papa.
saya mau tidur sama mama
Rena gak tidur sama mama.
Kondisi oma gimana?
Oma tadi udah minum obat.
Jadi Oma udah ngantuk.
Terus Oma tidur deh.
Emangnya Rena gak mau temenin Oma?
Yang bobo sama.

Kalau malam ini aku tidur sama mama.
Mama sama Papa.
Boleh kan, Ma?
Boleh kan, Ma?
Canda sayang, boleh dong.
Papa juga pengen banget tidur sama Rena. Oke?
One, one, two.
Ini ngapa jadi pengagetin?
Ada gajah di pinggir sawah.
Dibangunin marah, gak dibangunin.
Betul juga, betul juga.
Makan soto di pasar Minggu.
Paling enak pakai perkedel kentang.
Emang ini bulan suci yang Uya tunggu-tunggu.
Akhirnya dia datang juga.
Kalau begitu mah lanjut dah, lanjut, lanjut.
Mas Al.
Juga nggak dia? Enggak.
Gak boleh gini.
Mau bobo lagi gak? Iya.
Mama sama papa mau sahur dulu.
Mama sama papa mau sahur ya?
Aku boleh nggak ikutan sahur?
Dia boleh sayang.
Saya mau puasa.
Kuat kok, Ma.
Karena di panti asuhan.
Aku udah pernah diajarin Bu Panti.
Tapi tengah hari.
Udah waktunya sahur.
Sa bangun, sahur.
Saya masih ngantuk 5 menit lagi ya.
Ngeliat terus.
Nanti telat sahurnya malah gak puasa lagi siang-siang.
Udah yuk, bangun dah.
Ya udah, ayo bangun sahur.
Permisi Om, saatnya sahur, Om.
Sayang, sayang.
Yuk, dah. Yuk.
Bangun, mah, sahur dulu yuk.
Astagfirullahaladzim.
Sahur ya, Pak?